Beginilah tradisi keluarga Satria Ningsih, warga perumahan Panorama Indah, Sumber Kolak, Situbondo, Jawa Timur.
Saat menyambut gerhana bulan pada Selasa malam.
Anggota keluarga mereka yang sedang hamil diajak keluar rumah untuk melihat gerhana bulan secara langsung.
Saat gerhana bulan mencapai puncaknya, perut ibu hamil ini pun langsung dielus 7 kali.
Hal ini dipercaya bisa memperlancar proses persalinan nanti.
Gerhana bulan bisa terlihat jelas di wilayah Kabupaten Situbondo sejak Selasa petang hingga puncak pukul 18.45 waktu Indonesia Barat.
Kondisi cuaca yang cerah membuat warga dengan leluasa melihat proses terjadinya gerhana bulan.
Biasanya sambil lihat, sambil doa, sambil dilus supaya lancar. Ya, mandi biasanya.
Ya baru ini, waktu hamil baru ada gerhana bulan ini.
Ya moga aja lancar nanti lahirannya.
Sementara di Jombang, Jawa Timur, warga memiliki tradisi lain dalam menyambut gerhana bulan.
Di Desa Munung Kerep, Kecamatan Kabuh, warga memiliki tradisi menabuh lesung.
Di mana para penabuh lesung adalah ibu-ibu berusia lanjut.
Selain menyambut gerhana bulan, kepala desa setempat mengungkapkan bahwa tradisi menabuh lesung juga dilakukan saat menyambut gerhana matahari.
Lesung bagi masyarakat Jawa merupakan alat penumbuk padi.
Yang jika ditabuhi akan menghasilkan bunyi yang khas.
Terdengarnya suara lesung menjadi pertanda bagi warga bahwa proses gerhana bulan sedang berlangsung.
Ini kan tradisi nenek moyang kita, kita kan melestarikan budaya.
Setiap ada momen gerhana, baik bulan atau matahari, dilaksanakan tabuh lesung lah.
Tak hanya menabuh lesung dalam menyambut gerhana bulan.
Anak-anak diminta untuk bergelantungan pada sebuah tiang bambu.
Hal ini dipercaya warga bisa menambah tinggi badan sang anak.